Kita user nomor satu di dunia roda dua dan pabrikan di dunia nomor satu ada di Indonesia.
Dengan kejelian Pak Gubernur, Bapak Presiden.
Itu bisa membuktikan mimpi kita anak bangsa melalui Mandalika.
Ayo kita dukung. Kita dukung NKRI, kita dukung negara kita yang udah bermimpi ini kita wujudkan dengan kenyamanan.
Untuk nanti MotoGP full saya akan dukung, saya akan kerahkan beberapa ratus kawan-kawan saya.
Untuk mendampingi karya-karya Bapak.
Kalau otomotif di dunia itu sudah tidak ada pensiunnya, Pak.
Kita serba nomor satu di dunia.
Kita front row-nya otomotif di dunia itu ada di Indonesia.
Nggak ada yang lawan Indonesia, Pak. Di
Di Spanyol, Pak, negaranya penduduknya 1/10 Indonesia.
Bisa menyelenggarakan 4 kali MotoGP.
Catalunya, Barcelona, Jerez, bisa semua.
Kita bisa Pak, nggak ada masalah, bisa.
Nah, kita akan buktikan melalui kenyamanan.